Makanya Bibi harus lepas pasung ini, Bi.
Aduh, gimana ya, Neng?
Om Roy itu punya penyakit jantung.
Takutnya nanti Om Roy jadi makin bahaya kalau misalkan gak diselamatin.
Lepasin!
Lepasin aku, Clara.
Ingat ya, kalian harus terus jaga Mona sama Papa.
Jangan sampai mereka kabur.
Tapi Neng, Papa Neng sepertinya lagi sakit beneran.
Ingat ya, Bi.
Bibi jangan sampai tertipu bisa sama papa.
Asal Bibi tahu ya, Papa itu jago banget dramanya, Paige.
Masa sih, Neng? Kelihatannya sakitnya beneran deh.
Saya lebih tahu apa yang papa saya suka perbuat.
Jadi Bibi gak usah banyak ngomong.
Bibi cukup ikutin apa kemauan saya.
Aduh, kejam banget nih Neng Clara sama papanya sendiri.
Orang beneran kelihatan sakit, bukan pura-pura kok ikutan dikurung di sini.
Kalau ntar mati di sini gimana?
Aduh, aku takut disalahin kalau kayak gini.
Bisa-bisa aku masuk penjara nih gara-gara Neng Clara.
Aku
Pak!
Gak apa-apa, aduh.
Tante kok tiba-tiba kepikiran Om Roy ya?
Maksudnya mantan suami tante?
Iya, mantan suami tante.
Aduh, kenapa ya Mas Roy?
Tante gak biasanya loh kayak gini.
Tan, kalau gitu mendingan Tante cek rumahnya aja.
Takutnya kan dia kenapa-napa.
Ya bukannya bermaksud jelek sih.
Tapi nggak ada salahnya kan kalau tante mastiin.
Tapi Tante, kalau aku boleh kasih saran.
Mendingan tante jangan kasih tahu Om Lemos ya.
Takutnya ntar dia salah paham lagi.
Padahal kan tante cuma mau ngecek aja.
Gak bermaksud yang lain gitu.
Iya, kamu benar.
Tante gak akan bilang ke Om Lemos, takut dia salah paham.
Itu biar aku aja ntar yang beresin.
Tante pergi aja gak apa-apa.
Kamu doain semoga gak ada apa-apa.
Tante Citra kayaknya bentar lagi bakal CLBK deh sama mantan suaminya.
Kamu bilang kalau Citra sekarang CLBK lagi sama mantan suaminya.
Sekarang aja nih ya, Tante Citra lagi mau ke rumahnya Om Roy.
Enggak mungkin.
Ini pasti nggak mungkin.
Ini cuma akal-akalan kamu aja kan?
Segitu curiganya sama aku.
Iya, orang seperti kayak kamu itu.
Memang pantas dicurigain, tahu nggak?
Ya udah ya, oke.
Terserah Om aja ya, mau percaya sama aku atau enggak.
Ya aku sih nggak masalah.
Om Lemos cek aja langsung ke rumahnya Om Roy.
Biar buktiin aku itu bohong apa enggak.
Banget sih tuh anak.
Kasian deh kamu, Om Lemos.
Kamu tinggalin aku demi tante-tante yang belum bisa move on dari mantan suaminya.
Aduh, papanya Neng Clara.
Bi, udah Bi.
Bibi jangan panik ya.
Tuh lihat, nggak bergerak.
Kalau mati beneran gimana?
Aduh, gimana ya, Neng?
Oma itu punya penyakit jantung.
Takutnya nanti Om Roy jadi makin bahaya kalau misalkan gak diselamatin.
Iya deh.
Om, Om bangun dong.
Om, ya ampun.
Gimana, Neng? Masih hidup kan?
Bibi gak mau disalahin.
Kan bukan Bibi yang ngurung orang sakit di sini.
Neng Clara yang tega banget ngurung papanya di sini.
Makanya, Bi, kita harus bawa Om Roy ke rumah sakit.
Ini menyangkut nyawa orang.
Saya harus selamatin Om Roy.
Neng, di luar banyak penjaga.
Kalaupun saya ngasih Neng keluar, mereka nggak akan bakal ngasih.
Saya punya ide.
Ngapain mama ke sini?
Mama mau ketemu papa.
Pak, Papa udah keluar dari tadi, Ma.
Clara aja belum ketemu sama papa.
Pokoknya saya akan pura-pura jadi bibi.
Dan saya akan cari alasan.
Kalau saya akan buang sampah.
Makasih banyak ya, Bi.
Karena Bibi pengen bantuin saya.
Dan saya janji Bibi gak akan kenapa-napa.
Bi boleh pinjam handphonenya sebentar?
Nah, kamu tuh ke mana aja?
Kamu tuh jangan bikin orang panik dong.
Kamu diculik lagi?